Satuan Tugas Penanganan COVID-19 kembali merilis data terkait jumlah kasus dan pasien COVID-19 di Indonesia.
Berdasarkan data yang masuk hingga Sabtu 15 Agustus pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diketahui ada 2.345 kasus baru dalam 24 jam terakhir.
Dengan penambahan ini secara akumulatif kini ada total 137.468 kasus COVID-19 di Indonesia.
Nah, dari jumlah ini terdapat penambahan 1.703 pasien yang dianggap sembuh.
Dengan demikian total ada 91.321 pasien COVID-19 yang dinyatakan sembuh.
Sementara dalam periode 14 hingga 15 Agustus tercatat ada 50 pasien COVID-19 yang tutup usia.
Penambahan itu menyebabkan total ada 6.071 pasien COVID-19 meninggal dunia di Indonesia.